Anda sedang merencanakan liburan bersama anak, taman bermain bisa menjadi pilihan. Kayak saya.
Nih, saya sedang mengajak keponakan saya, siapa namanya, Sayang? Anaya. Anaya, umurnya berapa? 6 tahun. 6 tahun.
Sedang aktif banget nih. Yuk kita jajal wahana permainan yang ada di taman bermain indoor ini.
Udah siap? Udah. Sebuah taman bermain anak di salah satu mal di Jakarta Selatan ini memiliki belasan.
Wahana permainan. Semuanya berada dalam ruangan, jadi nggak usah takut kepanasan.
Main di sini dulu ah, sandpool atau kolam pasir. Kolam seluas sekitar 20 meter persegi ini berisi pasir.
Sintetis. Wah, berasa di pantai ini. Oke, ke sini ya. Nah, salah satu kelebihan bermain di Taman
Bermain anak ini nih, meski yang main anak-anak, tapi kita bisa mendampingi mereka. Jadi orang tua dan
Anak memiliki interaksi yang berkualitas yang sulit sekali ditemukan pada hari kerja. Nah, untuk dapat
Menjajal wahana permainan di sini wajib mengenakan kaos kaki ya. Ada pula arena wall climbing, panjat.
Tebing khusus anak ini didesain setinggi 7 meter. Penderita akrofobia atau takut berada di ketinggian
Disarankan tidak menjajal wahana ini ya. Berani nggak manjat tebing ini? Berani dong. Oke deh, pakai alat pengaman dulu ya. Oke, tos dulu. Semangat.
Tinggal pakai helm ya, Mbak.
Universitas Indiana, Amerika Serikat pernah meneliti, memanjat tebing mampu mendorong produksi.
Norepinefrin, hormon yang berfungsi membantu keseimbangan otak dalam merespon stres. Dengan
Begitu, anak dapat melatih koordinasi tubuh. Tapi lakukan dengan mengenakan alat pengaman lengkap.

Jika anak Anda berusia 3 hingga.

Wahana permainan yang satu ini wajib dicoba. Air Coaster.
Hati-hati ya. Meluncur sepanjang 20 meter di ketinggian 5 meter menjadi tantangan tersendiri bagi si kecil.
Apalagi wahana ini memberi sensasi seperti terlempar saat jalur.

Permainan ini dapat memacu adrenalin, tapi jangan khawatir.
Pengelola sudah memastikan keamanannya.
Di sini kita.
pengelola sudah memastikan keamanan nya

sesuaikan dengan berat badan anaknya
sesuaikan dengan berat badan anaknya
Sesuaikan dengan berat badan anaknya, postur tubuh anaknya, jadi kita sudah aman, jangan diragukan lagi.

Kalau yang ini, anak-anak pasti suka. Meluncur dari
Perosotan.
Ada tiga perosotan dengan tinggi rata-rata 4 meter di taman bermain ini.
Saat memainkannya, pastikan anak mengenakan pakaian yang nyaman, tapi tetap aman ya.
Hindari pakaian beraksesoris dengan permukaan tajam.
Ada banyak permainan edukatif buat si kecil.
Di mini city ini misalnya, wahana ini bisa melatih kreativitas anak.
Memainkan karakter berbagai profesi, hingga mewarnai lewat layar monitor.
Kalau sudah begini, bisa bermain sambil belajar nih.
Wah, seru ya.
Taman bermain ini buka setiap hari pukul 10 pagi hingga 10 malam dalam kondisi normal.
Namun saat pandemi, jam operasional menyesuaikan aturan pemberlakuan.

Menikmati keseruan bermain tak selalu mahal.
Yang ini bisa Anda jajal bersama si kecil secara gratis.
Taman seluas sekitar 7,3 hektare ini dulu bernama Taman Honda.
Usai direvitalisasi oleh Pemprov DKI Jakarta.
Taman yang berlokasi di Tebet Timur Raya, Jakarta Selatan ini.
Kini tampil lebih cantik loh.
Jembatan bernama Infinity Link Bridge setinggi 6 meter ini adalah ikonnya.
Mengedepankan fungsi ekologi, ruang sosial, edukasi, dan rekreasi.
Kemudian juga ada community garden yang dapat digunakan untuk berkebun.
Community lawn yang dapat digunakan area terbuka untuk bersantai bersama keluarga.
Ada juga forest buffer ini yang dipenuhi pepohonan yang rindang.
Ada juga plaza, kemudian thematic garden, dan juga wetland boardwalk.
Ada juga nih yang seru nih, ada zona Children Playground.
Main lagi yuk.
Yuk, yuk, yuk.
Namanya juga Children Playground ya.
Sudah pasti area ini dikhususkan untuk area bermain dan rekreasi anak.
Tuh, lihat, Anaya saja langsung semangat bermain.
bagus ya keren gak
Oke.
Main ini nggak? Main ini yuk. Main ini ya.
Selain perosotan, ada trampolin juga nih.
Dalam riset yang dilakukan Nanyang Technology University,
Bermain trampolin tak hanya memberikan kesenangan semata.
Melompat dengan trampolin dapat meningkatkan kekuatan otot kaki dan melatih keseimbangan tubuh.
Beragam wahana permainan edukatif ada di sini.

Bagus, tempatnya juga luas, banyak permainannya.

termainan edukatif ada di sini
Buat sehat. Taman ini buka mulai.
Pukul 6 pagi hingga 8 malam.
Jika Anda ingin mengajak anak-anak bermain di sini, sebaiknya.

yuk naik dulu
oke udah satu dua
gimana seru gak main disini
Kapan kita main di sini lagi ya?
Nah, mengajak anak Anda bermain di taman bermain ini bisa menjadi alternatif berwisata bersama keluarga ya.
Gak usah jauh-jauh, carilah taman yang dekat dengan tempat tinggal Anda yang bisa digunakan oleh anak bermain sambil belajar.
Dan pastikan selama anak bermain, awasi terus apalagi ketika di tempat ramai ya.
Pastikan anak merasa aman dan nyaman selama bermain.
Dan pilihlah wahana permainan yang sesuai dengan kemampuan dan usia anak.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Yuk naik lagi yuk.